Saudara, 5 pemuda pelaku pencurian dengan kekerasan ditangkap Satreskrim Polresta Malang Kota, Jawa Timur.
Dalam beraksi, mereka menggunakan modus maling teriak maling pada korban.
Modus maling teriak maling ini membuat para pelaku selalu beraksi dengan bersama-sama.
Mereka meneriaki dan menuduh korban sebagai maling.
Pelaku menyebut korban dipilih secara acak dan berwajah polos.
Setelah meneriaki korban maling, mereka kemudian mengepung dan memukuli korban. Oke, rekan-rekan, kita lanjut. Jadi
Saat dipukuli itulah mereka juga mengambil ponsel milik korban.
Polisi mengimbau agar masyarakat tidak terpancing dan ikut main hakim sendiri tanpa tahu kebenarannya.
Dan bagi korban diminta untuk menegaskan ke pelaku untuk membuktikan tuduhan ke kantor polisi terdekat.
HP ini dijual kepada seseorang dengan harga 900.000.
Kemudian setiap orangnya mendapatkan uang senilai 180.
Jadi ini modus yang sering beberapa kali kita dengar terjadi di Kota Malang ya.
Jadi menuduh seorang apakah itu mencuri barangnya ataupun memukuli keluarganya untuk kemudian dijadikan modus merampas barang berharga milik korban.
Jadi masyarakat supaya berhati-hati.
Kalau memang ada yang menuduh seperti itu, silahkan diarahkan ajak saja.
Ayo kita ke kantor polisi atau ke petugas yang berwajib supaya untuk menghindari kejadian-kejadian seperti ini.